Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay, diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Jangan bilang kamu jealous ya ngeliat mereka.
Ingat ya Putri Usus Goreng, kamu itu udah pacarnya Pangeran Tampan.
Jadi mata kamu ini nih gak boleh ngelirik-ngelirik ke cowok-cowok lain.
Apalagi manusia kulkas kayak gitu. Jijik.
Ih, lebay banget sih.
Saya tuh hanya merasa hancur dan kecewa, Pak.
Dengan apa yang Lydia lakukan.
Bagaimana bisa dia memanfaatkan
Dia merebut semua aset hanya untuk kepentingan pribadi dia.
Dia gak mikirin gimana saya sama Putri melanjutkan hidup.
Iya, saya tahu, saya paham sekali.
Saya akan usut semuanya sampai ke akar akarnya.
Demi kamu, demi Putri.
Untuk mengambil semua hak yang diambil oleh Lydia.
Tapi saya minta kamu sabar dulu ya.
Sabar dulu sedikit.
Makasih ya, Pak Raymond.
Sudah menjadi tanggung jawab saya kok.
Untuk bantu kamu sama calon anak saya.
Memangnya siapa sih sebenarnya?
jangan hubungi aku
Seseorang.
Yang akan membuat.

Semenjak Lydia ditangkap polisi karena kasus Pak Jaka.
Sikapnya jadi beda ke aku.
Tadi Lydia bilang.
Kalau tamunya seseorang yang bisa mengingatkan masa laluku.
Apa mungkin yang Lydia maksud itu Nawang?
Aku harus waspada menghadapi Lydia saat ini.
Dia pasti dendam ke aku.
Karena saat dia ditangkap kemarin.
Aku terus menghindarinya.
Udah agak baikan kok.
Tapi sekarang Alda sakit lagi.
Kenapa lo gak pulang aja sih?
Gue mau ke kantin.
Ngebiarin gue kehausan lagi sakit gini.
Sebenarnya sih kaki gue udah gak apa-apa.
Tapi gue harus bisa manfaatin keadaan ini.
Tenang aja sih, Nom. Kayak gini kan cepat sembuhnya.
Ya mana gue tau, bisa gak sih gak usah ribet?
Palingan beberapa hari, ya mungkin 2 sampai 3 hari.
Tapi kan bentar lagi lo perform, Ran.
Soalnya kita tadi piknik di rooftop, makanya jadi gosong gini.
Gue tuh gak pernah ya ngelarang kalian pacaran di mana pun yang kalian mau.
Tapi inget dong, Ran. Dead Flowers udah mulai eksis.
Kalian tuh udah mau jadi public figure.
Kalian harus profesional jaga penampilan kalian.
Kalau gini kan gue jadi pusing juga.
semoga gini aja dong
Ada yang mau CLBK nih.
Cinta lama belum kelar.
Ya, semoga aja deh.
Kok lo sinis gitu sih, Tak?
Ini siapa yang sinis, biasa aja kali.
Gue cuma ngasih saran.
Biar nggak cepet percaya sama orang baru.
Ya ampun, sensitif banget.
Apaan sih lo semua?
Kamu kenapa, Putri Usus Goreng?
Kok diem aja sih? Cemberut lagi.
Kenapa nggak enak?
Ya harusnya kan aku ikut bisa menjaga penampilan kamu.
Secara kan kamu sama Dead Flowers baru mau merintis karir.
Elah, santai aja kali, Putri Usus Goreng.
Nggak usah terlalu dipikirin, nggak penting.
Susah lah aku ngomong sama kamu.
Kepala kamu kayak batu bata.
Kayak batu bata.
Ya udah, jangan cemberut mulu dong, senyum.
Kalau cemberut kayak bakpao tuh, gendut banget.
Ya udah senyum mana?
Makin lebar.
Senyumnya makin lebar.
Din, sebagai manajernya Dead Flowers,
Lo tuh harusnya tahu apa yang mereka lakuin di luar.
Lihat deh sekarang, penampilan pangeran jadi kacau banget kan?
Gue juga gak tahu kalau misalkan pangeran bisa bilang kayak gitu.
Emang Pangeran gak bilang sama lo kalau dia mau berjemur di rooftop?
Bilang sih, Pangeran bilang dia mau surprisein Putri gitu di rooftop.
Mau berjemur kayak di pantai.
Ya unyu sih idenya.
Cuman gue gak tahu kalau misalkan hasilnya jadi kayak gini, No. Maaf ya.
Din, kalau lo ngerasa yang mereka lakuin tuh ngerusak penampilan mereka.
Lo harusnya larang dengan tegas. Lo kan manajernya mereka.
Gue bakal lebih ngejagain anak-anak Dead Flowers.
Lo tau kan, Din?
Sebenarnya gue tuh gak mau marah-marah kayak gini sama lo.
Tapi lo kan gak mau kalau dicap sebagai manajer yang gak bertanggung jawab.
Iya Nom, gue ngerti kok.
Tadi Pangeran baru selesai take vokal.
Plan gue selesai semuanya.
Tapi lihat sekarang.
Penampilan pangeran tuh kacau banget, Dinda.
Lo tau kan?
Gimana berarti ada di posisi gue?
Sebenarnya sih gue gak peduli juga sama penampilan semua personel Dead Flower kecuali Pangeran.
Gue marah ke Dinda.
Sebenarnya buat pelampiasan jealous gue aja ngeliat pangeran sama Putri.
Riz, kantin yuk.
sebenrnya sangat jelas

Jangan bilang kamu jealous ya ngeliat mereka.

Ingat ya, Putri Usus Goreng.
Kamu itu udah pacarnya Pangeran Tampan.
Gak boleh ngelirik-ngelirik ke cowok-cowok lain.
Ih, lebay banget sih.
Kok muka lo kelihatan tegang gitu sih?
Rahasia produser sama manajer Gio.
Apaan sih baby kriwil?
Kok lu sama gue main rahasia-rahasiaan segala?
Ingat gue ini pacar lo.
Kalau ada apa-apa lo harus cerita sama gue.
Kita ngobrol yuk bertiga.
Boleh, ngomong aja sekarang.
Kita ngobrol di taman aja yuk.
Emang serahasia itu ya?
Sikap lo kok jadi aneh gitu, Din?
Biar gue ngomong dulu sama Putri sama Pangeran.
Gue penasaran deh.

iya sih vol
Karena gue tau banget kalau Baby Kriwil itu gak suka kalau gue gak menghargai privasinya dia.
Nanti dia bakal cerita kok kalau emang udah tepat waktunya.
Kak, lo bisa sabar dikit gak sih?
Kan tadi Dinda udah bilang kalau dia bakal cerita kalau udah selesai ngomong sama pangeran sama Putri.
Udah sabar aja kenapa?
Gue yakin banget ya, pasti ada yang gak beres nih sama Naomi.